Jagat media sosial dihebohkan dengan video seorang perempuan yang diseret mobil sejauh hampir 30 meter.
Diketahui video ini direkam di kota Tomohon, Sulawesi Utara pada Minggu malam lalu.
Video ini menjadi perbincangan karena diduga pria yang mengendarai mobil itu adalah Wakil Ketua DPRD Provinsi Sulawesi Utara.
Sekaligus Ketua Harian Partai Golkar Sulawesi Utara periode 2020-2025 James Arthur Koyongian.
Sementara perempuan yang diseret mobil tak lain adalah istrinya sendiri, Mika Paruntu.
Buntut dari beredarnya video viral ini, Partai Golkar Sulawesi Utara akhirnya menonaktifkan James Arthur dari kepengurusan partai.
Keputusan ini dihasilkan dalam rapat pimpinan harian terbatas yang dipimpin Ketua Partai Golkar Sulawesi Utara,
Kristiani Eugenia Paruntu pada Rabu sore di Manado.
Maka dengan arif dan bijaksana kami mengambil sikap, atau Partai Golkar Sulawesi Utara mengambil sikap.
Menonaktifkan jabatan dari Ketua Harian Partai Golkar.
Sulawesi Utara periode 2020-2025. Sebelumnya, James Arthur Koyongian yang dikonfirmasi awak media membantah bahwa orang yang ada di dalam video itu adalah dirinya. Bukan ketua. Bukan ketua. Bukan ketua. Ibu minta semangat.
Selain dinonaktifkan dari kepengurusan partai, James Arthur juga terancam dari jabatannya sebagai Wakil Ketua DPRD Provinsi Sulawesi Utara.